Pemprov DKI Jakarta akhirnya menemukan perusahaan penyebab tercemarnya Laut Jakarta dengan kandungan parasetamol.
Selain sanksi hukum, pabrik yang terbukti melakukan pencemaran di Teluk Jakarta akan menerima sanksi administrasi dari Pemprov DKI Jakarta.
Sanksi administrasi tersebut dapat berupa surat teguran hingga pencabutan izin usaha.
Kemudian terkait adanya pabrik yang diduga yang membuang limbah sembarangan tidak pada tempatnya, nanti ada aparat ya hukum yang akan menindaklanjutinya ya sesuai dengan aturan dan ketentuan.
Ahmad Riza Patria juga mengklaim ikan-ikan di Teluk Jakarta aman dari cemaran parasetamol.
Sebelumnya, walaupun telah tercemar parasetamol, Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan KLHK
Menegaskan kontaminasi parasetamol di perairan utara Jakarta masih dalam batas aman dan tidak akan menimbulkan gangguan kesehatan.
Meski begitu, para ahli menegaskan butuh penelitian yang berkelanjutan untuk memastikan efek jangka panjang polutan ini terhadap manusia dan ekosistem laut.